Dari bongkahan batu diubah menjadi karya seni yang bernilai ekonomi.
Hal itulah yang dilakukan Supriyadi, warga Jalan Gunung Athena, Denpasar, Bali.
Di tangan terampilnya, tumpukan bebatuan dibuat menjadi lampu hias yang menawan.
Dengan sentuhan seni, tak ayal kerajinan buatannya kini dinikmati banyak orang.
Tak hanya warga lokal, lampu hias buatannya juga telah merambah pasar internasional.
Seperti di Asia maupun Eropa.
Proses pembuatannya, batu-batu yang telah ada tinggal dilubangi bagian tengahnya dengan menggunakan bor.
Selanjutnya dipasang pipa tempat kabel sekaligus penyangga kap lampu dari kain warna-warni.
Kalau penjualannya saya kira sekarang dunia mengakui.
Artinya Asia Eropa ini sudah masuk.
Hotel-hotel lokal ya sering juga gitu.
Untuk harga, kap lampu batu ini dibanderol mulai dari 75.000 hingga 3 juta rupiah per pieces tergantung model dan ukurannya.
Dari hasil usahanya ini, Supriyadi mampu meraup omset puluhan juta rupiah tiap bulannya.
Menjadi ibu rumah tangga tak menutup kesempatan untuk tetap berpenghasilan secara mandiri.
Hal itulah yang dilakukan.
Denok Warini di rumahnya di Desa Tasikmadu, Kecamatan Palang, Kabupaten Tuban.
Sudah sejak 2015, ibu 43 tahun ini membuat jajanan berbahan baku coklat.
Salah satu jajanan buatan Denok yang sedang tren dan memiliki banyak penggemar adalah coklat lukis.
Bentuknya yang unik mampu menggugah rasa penasaran pelanggan untuk mencoba.
Tak hanya cantik dipandang, jajanan coklat lukis ini ternyata juga enak disantap sambil santai.
lembut terus rumen

Membuat jajanan merupakan hobi Denok sejak kecil di keluarga yang memproduksi kue dan makanan.
Berbekal kemampuan membuat berbagai jajanan, ibu dua anak ini mencari ide usaha yang berbeda dan belum banyak digeluti masyarakat sekitar.
Kesulitannya kadang apa itu idenya itu loh Mas, kadang-kadang keluar, kadang-kadang enggak.
Jadi harus benar-benar fokus.
Juga melukisnya itu harus sabar gitu ya.
Ya harus sabar, harus telaten juga.
Pemasaran coklat lukis ini tak hanya di kisaran Tuban saja, tapi sudah sampai di luar daerah.
Di antaranya Malang, Jogja, dan Samarinda.
Sementara harga dipatok bervariasi antara Rp3.000 sampai Rp5.000 per biji tergantung ukuran.
Selain coklat lukis karakter, Denok Winarni juga membuat sejumlah jajanan unik berbahan coklat.
Di antaranya ada coklat.
Kerikil, selai coklat, coklat batangan, serta coklat sekali gigit.
Tim Liputan CNN Indonesia.